Kita beralih ke informasi kriminal lain, penyidik Jatanras Polda Jawa Timur menggelar rekonstruksi kasus pembunuhan.
Yang disertai mutilasi seorang guru honorer di Kediri dan Blitar, Jawa Timur.
Rekonstruksi ini dilakukan untuk melengkapi berkas penyidikan.
Serta mencari tahu detail proses perseteruan di antara korban dan pelaku hingga berujung pada pembunuhan.
Kedua tersangka Aris Sugianto dan Aziz Prakoso.
Langsung dibawa ke lokasi pertama, sebuah warung nasi goreng yang disewa salah seorang tersangka.
Di Desa Sambu, Kecamatan Ringinrejo, Kabupaten Kediri.
Rekonstruksi pertama dilakukan dengan beberapa adegan.
Yang diawali terjadinya cekcok antara korban dan kedua tersangka.
Rekonstruksi berjalan dengan 38 adegan.
Yang diakhiri dengan adegan proses penganiayaan hingga pembunuhan yang dilakukan kedua tersangka.
Dengan cara dibacok menggunakan parang di lehernya.
Kemudian mayat korban dimutilasi.
Sebelum dimasukkan koper.
Koper kemudian dibawa dengan motor.
Dan dibuang di bawah jembatan Karanggondang, Kecamatan Udanawu, Blitar.
Sementara kepala korban dibuang di Sungai Desa Jemekan, Kecamatan Kras, Kabupaten Kediri.
Polisi harus bekerja lebih keras dalam mengamankan jalannya rekonstruksi.
Karena di sela-sela jalannya rekonstruksi.
Ratusan warga yang telah berada di luar meringsek masuk.
Untuk melihat jalannya rekonstruksi dari dekat.
itu ada tiga puluh delapan
38 adegan rekonstruksi yang kita laksanakan tahap demi tahap.
Sementara belum. Nanti kita lihat nanti.
Perhatikan di 11 dan 12.
Apakah si Budi Aris ini menduduki badan daripada almarhum?
Di situ akan kelihatan.
Kalau dia tidak menduduki berarti bohong.
Berarti kita akan cari lagi unsur.
Ini kan sementara belum kita temukan unsur perencanaan.
Spontan itu kita pegang dari rekod.
Sementara itu proses rekonstruksi juga dilakukan di Blitar.
Tepatnya di Jembatan Karanggondang, Kecamatan Udanawu,
Dalam rekonstruksi ini, kedua tersangka menjalankan sejumlah adegan.
Mulai dari membuang koper berisi tubuh korban.
Hingga membakar pakaian dan barang bukti milik korban.
Dalam proses rekonstruksi ini,
Tersangka Aris terus menangis menyesali perbuatannya.
Kasubdit Jatan Ras 3 Reskrimum Polda Jatim.
Menegaskan penyidik menjerat keduanya dengan pasal berlapis.
Termasuk pembunuhan berencana dengan ancaman hukuman mati.
Kita menerapkan tiga pasal.
pembunuhan berencana tiga ribu empat ratus empat puluh
Subsidiar pembunuhan 338.
Dan atau.
Ayat 3, yaitu pencurian dengan kekerasan yang mengakibatkan matinya korban.
Menurut pihak kepolisian,
Jalannya rekonstruksi telah sesuai dengan keterangan yang diberikan tersangka.
Sehingga proses hukum tersangka dapat segera diselesaikan.
Kasus mutilasi seorang guru honorer di Kediri dan Blitar.
Sempat menggegerkan warga.
Polisi pun berhasil mengungkap kasus ini.
Sekitar 8 hari pasca kejadian.
Tim Liputan CNN Indonesia.